Aksi ugal-ugalan bus pariwisata ini terjadi di Jalan Raya Bojong Cilimus, Kabupaten Kuningan, Jawa Barat pada Sabtu lalu.
Dengan kecepatan tinggi, bus melaju zigzag di jalan raya yang ramai kendaraan.
Mirisnya lagi, aksi berbahaya ini direkam sejumlah penumpang di dalam bus yang diiringi sorak-sorai.
Nampak sang sopir dengan lincah memutar kemudi hingga membuat bus melaju zigzag.
Video aksi berbahaya ini beredar viral di media sosial.
Senin siang, Satlantas Polres Kuningan mendatangi PO Bus dan melakukan penilangan terhadap sopir.
Karena tindakannya telah membahayakan dirinya, para penumpang, dan pengguna jalan lainnya.
Kami mengambil tindakan dengan cara mendatangi, mengklarifikasi dan mengambil tindakan berupa dakgar, berupa tilang.
Pengemudi tidak mengemudi secara benar atau ugal-ugalan.
Sementara itu, pihak PO Bus juga mengaku terkejut dengan adanya sopir bus yang melakukan tindakan mengancam keselamatan.
PO Bus memberikan sanksi tegas berupa SP3 atau pemberhentian.
Pihak PO Bus juga meminta maaf atas ulah sopir bus.
Dan memberikan edukasi pada sopir bus lainnya.
Untuk tetap berhati-hati dan mematuhi aturan berlalu lintas.
Jericho Mara, Kuningan, Jawa Barat.